Peristiwa yang kemarin terjadi nampaknya ini bukan hoax ya, karena sudah ada beberapa bukti, polisi juga sudah mulai menertersangkakan orang.
Karena ada kantor wakil rakyat di Senayan, Jakarta.
Di teror peluru nyasar Senin kemarin, peluru menembus kaca dan hampir mengenai orang-orang yang ada di ruangan anggota fraksi Golkar dan Gerindra yang berada di lantai 13 dan juga lantai 16.
Ya, cukup mengkhawatirkan juga ya. Dan di lantai 13 ini peluru hampir mengenai kepala seorang staf yang tengah bekerja di ruangan.
Peluru ini bahkan telah menembus jilbab staf tersebut.
Suasana di lantai 13 dan 16 Gedung Nusantara 1 DPR RI sempat panik setelah diteror tembakan dari luar gedung.
Sebuah peluru menembus kaca dan plafon ruangan anggota DPR fraksi Golkar Bambang Heri Purnama yang berada di lantai 13.
Sedangkan peluru lain menembus ruangan Weni Warow, anggota fraksi Gerindra.
Di lantai 16. Peluru bahkan hampir memakan korban.
Di lantai 13, peluru hampir mengenai kepala seorang staf.
Peluru bahkan telah menembus jilbab yang digunakan staf tersebut.
Sementara di lantai 16, peluru hampir mengenai penasehat DPP Gerindra Heski Roring yang saat itu sedang bertamu di ruangan Weni Warung.
Sini atas ini.
Pokoknya ini saya punya rambut ini terangkat juga ini.
Kalau saya tinggi duduknya kan.
Kalau saya posisi mungkin 180 paling kena juga.
Jadi lantai 16 ya? 4 jengkal.
Sudah nggak bisa.
Pokoknya kita angkat aja ini saya punya.
Berapa bisa?
Pokoknya sampai apa ini?
Bahasanya ini.
Kayak gitu.
Usai peristiwa terjadi, Polda Metro Jaya kemudian melakukan olah TKP.
Menurut polisi, peluru yang menembus kantor wakil rakyat itu merupakan peluru nyasar dari latihan menembak yang berada di lapangan tembak Senayan.
Pihak kepolisian juga telah mengamankan seorang anggota Perbakin Tangerang Selatan dengan inisial I.
Beserta dengan selongsong peluru berdiameter 9 mm.
Dari olah TKP itu sementara arah peluru berasal dari

Dan seperti yang disampaikan tadi juga bahwa di situ tadi sekitar jam 1 siang sampai jam 3 ada beberapa orang yang sedang latihan.
Di mana sudah kami koordinasikan dengan pihak Perbakin.
Agar hal serupa tidak terulang, Ketua DPR meminta kepada pihak pengelola lapangan tembak untuk memperbaiki lapangan.
Selain itu, dia juga meminta Badan Rumah Tangga DPR untuk memasang kaca anti.
Peluru yang mengarah ke lapangan tembak.